Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Yang aneh ya sama pembantu ini. Tapi anehnya di mana ya? Ini kamarnya, Bu. Ya, agak biasa, harap maklum aja ya. Ya, tidak apa-apa.
Ya yakin sih.
Siapa tahu dia lewat.
Gue mau di sini dulu.
Waduh, pingsan.
Ini ada obat.
Coba diminum aja ya.
Namanya siapa ya? Saya Rangga.
Bekas pembantu saya.
6 bulan gajinya nggak terbayar.
Masnya kerjanya apa sampai nggak bisa bayar pembantu?
Ya maklumlah, gaji juga pas-pasan.
Sedangkan saya juga punya ibu yang harus diurus.
Mas sendiri gimana?
Ya, sudah lebih enak sedikit.
Terima kasih banyak.
Mas, saya permisi dulu mau sholat.
Atau sekalian aja kita jamaah.
Oh, enggak, saya lagi dapet.
Maksud Mas dapat apaan?
Maksud saya, semalam saya dapet cewek.
Jadi saya nggak.
Belum keramas, tahulah Mas.
Saya permisi dulu ya.
berzakit banget ini
mau rapuk rumah saya ya

Tolong jangan kasar.
Ini teman saya.
Kenapa baru bilang?
Ibu istirahat dulu ya.
Kamu kan anak semata wayang ibu.
Ibu gak suka.
Kalau kamu bergaul dengan.
Teman-teman kamu yang nggak bener itu ya.
Teman kamu yang di luar itu.
Orang baik-baik ya?
Dia orang baik-baik kok, Bu.
Udahlah, Ibu istirahat aja.
Pokoknya ibu nggak mau kalau teman-teman kamu itu berandal.
Kurang ajar lagi.
Apalagi kalau kamu punya pacar.
Penyanyi dangdut.
Amit-amit deh sama penyanyi dangdut.
Memangnya kenapa dengan penyanyi dangdut, Bu?
Kalau kamu nanti punya istri penyanyi dangdut.
Kamu bakalan cerai.
Pantat gue sakit banget nih, Mil.
Gara-gara pohon kaktus tuh.
Di sini gue cabutin durinya.
Udah deh kayaknya deh.
Jadi cemberut gitu sih?
Mana gue gak kesel, Din.
Nyokapnya benci banget sama penyanyi dangdut.
Ya, lu nggak perlu jadi penyanyi dangdut aja.
Abis gue jadi apaan?
Jadi sales kek.
Atau jadi guru kek.
Gue takut lu gak mau sama ide gue.
Yaudah deh.
Iya, Mas Rangga, kita pasti datang kok buat Mas Rangga.
Pengajiannya udah selesai ya, Mas?
Aduh, maaf ya Mas. Tadi saya ada perlu.
Jadi agak telat deh.
Saya permisi dulu ya. Assalamualaikum.
Mas, gimana kalau saya anterin aja naik mobil?
Nggak usah, saya kan naik sepeda.
Kalau gitu saya aja yang barengan sama Mas Rangga naik sepeda.
Ya, terserah aja.
Aduh, Santi, tolong jangan pegang di pinggang, banyak orang malu.
Ibu cari siapa ya?
Saya dengar di sini butuh pembantu rumah tangga.
Tapi itulah, Bu.
Ya, saya nggak bisa menggaji dengan layak. Saya tuh cuma.
Tidak apa-apa, Mas, tidak masalah. Seadanya aja. Yang penting saya bisa makan.
Oh, boleh, boleh. Aduh, terima kasih.
Jadi saya diterima ya, Mas.
Kok ada yang aneh ya sama pembantu ini?
Tapi anehnya di mana ya?
Ini kamarnya, Bu. Ya, agak biasa, harap maklum aja ya.
Enggak, yang penting saya bisa bekerja sama Mas Rangga, itu aja udah cukup.
Kalau gitu Ibu istirahat aja dulu. Nanti kalau mau sholat, kiblatnya ke arah sana.
Iya, Mas. Terima kasih udah dikasih tahu. Panggil saya Inem aja.
Baik, Inem. Nanti semua tugas-tugas kamu akan saya tulis dan tempel di dapur, ya.
Halo?
ibu aku mau pergi
ibu aku mau pergi
ibu aku mau pergi
ibu aku mau pergi
Dina, ide lo emang cemerlang, jago banget sih yang makeup gue.
Lo tau gak sih, Rangga benar-benar percaya kalau gue ini pembantu.
Tapi lu harus inget, Mil. Lu itu jangan sampai lupa karena jadwal syuting lu sama show lu padet.
Udahlah gampang, semuanya bisa diatur.
Aduh, gue gak sabar deh.
Sekarang gue pengen kerja gimana sih? Kerjaan jadi pembantu.